Kemeriahan pastinya. Karena kan dari seluruh Indonesia datang ke Papua juga toh untuk ikut ini, PON ini. Begitu.
Kemeriahan PON karena untuk di Papua mungkin yang pertama kali. Terus kedatangan Bapak Presiden.
RI, Bapak Joko Widodo, karena beliau salah satu idolanya orang Papua. Kita sebagai tuan
Rumah sangat antusias untuk menunggu perhelatan POM ini ke depannya. Walaupun
Dengan kondisi keadaan sekarang. Tapi kita berharap bisa terlaksana dengan baik.
Polos saja, pengaruh.
Semua masyarakat Papua ingin menonton secara langsung, tapi yang paling ditunggu-tunggu.
Yaitu sepak bola. Itu pastinya. Dan beberapa venue yang lainnya.
Tapi yang jelas bahwa sepak bola adalah idaman. Ya, mungkin panjat tebing, futsal.
Ya, termasuk atletik yang dilaksanakan di sini. Oke. Seandainya ada sepeda ya mungkin kita
Juga bisa ikut. Tapi karena Timika tidak masuk cabor sepeda di sini ya, kita sebagai penonton.
Khusus masyarakat Kabupaten Mimika dan seluruh masyarakat Papua bersyukur bahwa ada.
Adanya pembangunan venue itu bisa meningkatkan prestasi anak bangsa yang ada di Papua. Untuk
Ke depan bisa bukan cuma event PON, tapi mungkin di event-event dunia pun kami bisa.
Yang sudah dibangun ini luar biasa, kerja keras dari pemerintah maupun sponsor-sponsor luar biasa.
Harapannya semoga setelah PON, venue-venue ini digunakan oleh masyarakat.
Mari datang ke Papua, sukseskan PON.
Mari datang ke Papua dan sukseskan PON 2000.